Engkau, hei pemuda-pemudi yang ada di sini, sekarang mengerjakan investment.
Kerjakanlah pekerjaanmu itu sebaik-baiknya.
Kerjakanlah sebaik-baiknya, oleh karena apa yang kau kejar sekarang ini ialah ilmu.
Dan ilmu itu bukan untukmu sendiri, tetapi ialah untuk anak cucumu.
Untuk bangsa Indonesia, untuk rakyat Indonesia, untuk tanah air Indonesia, untuk negara Republik Indonesia.
Pancasila itu adalah benar-benar satu dasar yang dinamis.
Satu dasar yang benar-benar dapat menghimpun segenap tenaga rakyat Indonesia. Menaungkan gelap para kuasa daripada kapan.
As preamble to our constitution, the Pancasila.
Panca means five, Sila means principle.
Pancasila, the five guiding principles of our national life.
You know already what our Pancasila is.
It gives us the five principles of our state. These are: first,
Believe in God.
percaya pada tuhan
Second, nationality.
dan selamat menjadi pancasila
Third, humane.
Democracy.
a hoggarab joh exemplo kepala osi yang gere during yourcisimit
slike di nasyeong europas sesuatu yang tidak saja melambang

lagi lagi dari kau
tanahku yang ku cintai
engkau ku hargai
kalaupun banyak negeri ku jalani
Baik.
Tidak kulupakan.
Selama hidupku.
Biarpun.
Sayang pergi jauh.
Di dalam.

Tanahku yang
Cintai Engkau.
Hargai.
Walaupun banyak negeri ku jalani.
Yang maju permai kata orang.
Tetapi kampung dan rumahku.
Di sana lagu.
Senang.
Namaku tak ku lupakan.
Oh.
Ku bangga.
Kau.
yang masih bermain di kanta ora
tetapi kau tak lupa ku
di sana tak ku lupa ku
tetapi kau tak lupa ku
di sana tak ku lupa ku
Tanah air putih.
Ku akan tak terkenang.
Selama hidupku.
Saya pergi jauh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Bapak Ibu hadirin dan para tamu undangan yang berbahagia.
Pada hari ini, tepatnya Sabtu, 9 September 2000.
Bertempat di Gedung Merdeka, Bandung.
Suatu kebanggaan bagi saya, Sisi.
Tentunya dapat memandu rangkaian acara.
Anugerah Ikon Prestasi Pancasila.
Kami ucapkan tentunya selamat datang.
Kepada para tamu undangan yang sudah meringankan langkah.
Untuk memenuhi undangan pada siang hari ini.
Kami ucapkan selamat siang dan juga selamat datang.
Kepada yang terhormat.
Ketua Dewan Pengarah.
Pembinaan Ideologi Pancasila.
Hajah Megawati Soekarno Putri.
Yang kami hormati.
Sekretaris Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Wisnu Bawa Tenaya.
Kepada Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Profesor Dr. Andes Kiai Haji Yudian Wahyudi MA PhD.
Hadir bersama kita Wakil Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Kepada PJ Gubernur Jawa Barat.
Dalam kesempatan ini diwakili oleh
PLH Sekda Jabar.
Dr. Insinyur Setiawan Wangsaatmaja Dipel SEMeng.
Serta para tamu undangan yang berbahagia.
Baik, Bapak Ibu yang kami hormati.
Pancasila merupakan dasar nilai dari negara Republik Indonesia.
Sebagaimana kita ketahui bahwa nilai-nilai Pancasila.
Wajib diterapkan dalam kehidupan kita sehari-hari.
Dan dalam bermasyarakat.
Dasar ideologi Pancasila merupakan sebuah cara dalam memperjuangkan Indonesia.
Untuk menjadi negara yang merdeka.
Dan diharapkan agar nilai-nilai yang terkandung dalam Pancasila.
Terus dilanjutkan kepada generasi berikutnya.
Untuk itu, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Dengan bangga mempersembahkan anugerah.
Ikon Prestasi Pancasila dan Insan Pancasila.

Kandean.
Bangun taya karingrang.
Nganggo sinjang gelombang mojang priyayi.
Imut lucu.
Surak seri nyari.
Larak lirik Bojong Priangan.
Kabayang.
Cahaya.
Gerhana.
Mboten.
Sang Ayu.
Gusti.
Baik, Zizi, telah kita saksikan bersama itu dia tarian Selamat Datang.
Luar biasa sekali.
Baik, hadirin yang kami hormati.
Menuju ke dalam rangkaian acara berikutnya, tentunya di Anugerah Ikon Prestasi Pancasila.
Dan juga Insan Pancasila 2023 pada siang hari ini, Yudi Revan ya, kita bersama akan menyimak.
Terlebih dahulu laporan kegiatan yang akan disampaikan oleh Deputi Hubungan Antar Lembaga.
Sosialisasi, komunikasi, dan jaringan. Untuk itu kami undang ke atas panggung Insinyur Prakoso MM. Kami
Silakan. Yang terhormat Ketua Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, Ibu Profesor.
Dr. Honoris Causa Hajah Megawati Soekarno Putri, yang terhormat Sekretaris Dewan Pengarah BPIP.
Bapak Mayor Jenderal Purnawirawan Wisnu Bawatanaya, yang terhormat Kepala Badan Pembinaan Ideologi.
Pancasila, Bapak Profesor Dr. Andes Kiai Haji Yudian Wahyudi, MA PhD, beserta Ibu Siti Handaroh.
Yang terhormat Bapak Wakil Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, Bapak Dr. Andes Karjono SHMH.
Yang terhormat PJ Gubernur Jawa Barat dalam hal ini diwakili oleh Bapak Kepala Bakesbangpol Provinsi
Jawa Barat. Yang terhormat Bapak Ibu jajaran pejabat BPIP, pejabat tinggi madya, tinggi.
Pratama, staf khusus dan staf ahli Dewan Pakar BPIP. Yang kami hormati PLH Wali Kota Bandung yang dalam
Hal ini diwakili oleh asisten pemerintahan dan juga jajaran Forkompinda Provinsi Jawa Barat, jajaran
Forkompinda Kota Bandung, Bapak Ibu para rektor perguruan tinggi di Kota Bandung atau yang
Mewakili dan juga para juri ikon prestasi dan insan Pancasila yang kami hormati serta yang teristimewa.
Para penerima Anugerah Ikon Prestasi Pancasila dan Insan Pancasila tahun 2023. Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu.
Rahayu, salam kebajikan, salam Pancasila. Bapak Ibu sekalian, pertama-tama marilah kita ucapkan puji.
Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, bahwasanya pada siang hari ini kita dapat bersama-sama.
Dalam melaksanakan kegiatan Anugerah Ikon Prestasi Pancasila tahun 2023 dan Insan Pancasila tahun 2023.
Oleh Badan Pembinaan Ideologi Pancasila yang terselenggara dengan megah di Gedung Merdeka di
Jalan Asia Afrika, Bandung.
jaman indonesia segera latihan bahwa terkait dengan ibuingan ibu pengumuman untuk memiliki
Kami laporkan bahwa BPIP.
dampak beratnya negara fantasm nano vn nampak pun kekerasan perjalanan dari tavarea bahan montner logo
melakukan lembangan wi fi com r anyone p study lanjput lima ratus enam allah melaksanakan program kegiatannya senantiasa
bermuara masuk ber embargo
Pada peningkatan dan penguatan internalisasi.
Nilai-nilai Pancasila dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Salah satu upaya internalisasi nilai-nilai Pancasila tersebut adalah dengan memberikan penghargaan.
Kepada wujud pribadi, kelompok, komunitas yang melaksanakan Pancasila dalam tindakan yang dilakukan secara konsisten dan berkelanjutan.
Baik melalui prestasi nasional maupun internasional, agar selalu dapat dipandang masyarakat, dicontoh oleh masyarakat sebagai teladan Pancasila dalam kehidupan sehari-hari.
Pada hari ini Bapak Ibu sekalian, BPIP dengan bangga akan menganugerahkan penghargaan Ikon Prestasi Pancasila kepada 5 tokoh masyarakat.
Serta 13 tokoh atau kelompok masyarakat sebagai insan Pancasila, agar nantinya mereka dapat senantiasa menjadi panutan atau teladan.
Yang baik bagi masyarakat.
Indonesia melalui kiprah dan karyanya untuk bagaimana mencintai bangsa Indonesia dan negara Indonesia dengan segala cita-cita luhurnya.
Kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh pihak, terutama kepada unsur pimpinan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Dan khususnya pada unsur pemerintah daerah Provinsi Jawa Barat.
Pemerintah Kota Bandung, Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Forkompinda.
Beserta jajaran atas segala bentuk dukungan dalam mensukseskan penyelenggaraan acara ini.
Demikian laporan kami sampaikan, kami mohon perkenan selanjutnya.
Bapak Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila dapat memberikan sambutan dan sekaligus secara resmi membuka acara ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shalom, Om Santi Santi Om.
Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu, Rahayu.
Baik, terima kasih kami ucapkan tentunya kepada Insinyur Prakoso MM atas laporan.

Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tentunya secara geografis tempat di mana acara kita berlangsung adalah Gedung Merdeka Kota Bandung yang merupakan ibu kota dari Provinsi Jawa Barat.
Dan hadir tentunya mewakili pemerintah Provinsi Jawa Barat yang akan memberikan sambutannya, yaitu Kepala Badan Kesatuan Bangsa dan Politik Provinsi Jawa Barat.
Boleh berikan aplaus yang luar biasa untuk Dr. Drs. Iip Hidayat, MPD. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billahil azim. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salam Pancasila. Yang sangat kami hormati Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila yang hadir pada hari ini, Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, Profesor Hatur Nuhun sudah hadir di Bandung, Bapak
Baik Provinsi Jawa Barat maupun Kota Bandung. Termasuk hadir di sini juga Ketua DPRD Kota Bandung, Kang Teddy, hatur nuhun tos sumping.
Kemudian pimpinan TNI dan Polri yang hadir, para rektor dan juga semua undangan yang hadir, mohon maaf kalau tidak tersebut satu persatu.
Yang pertama, mari kita bersyukur kehadirat Ilahi Robbi atas perkenannya kita dapat bersilaturahmi di tempat yang sangat bersejarah ini.
Karena Gedung Merdeka.
Ini rupanya sudah menjadi ikon dunia.
Jadi hari ini tepat sekali diadakan di tempat ini.
Mudah-mudahan kita berkumpul dalam keadaan sehat walafiat.
Hadirin yang kami hormati, mewakili pemerintah Jawa Barat.
Kami menyambut baik dan terima kasih kepada BPIP yang telah melaksanakan pengaduan ikon prestasi Pancasila tahun 2023 di Kota Bandung, Jawa Barat ini.
Oleh sebab itu kami sangat berharap bahwa pemberian ikon Pancasila ini menjadikan.
Individu maupun komunitas yang memiliki rekam jejak yang diakui oleh masyarakat, negara, dan internasional.
Sehingga mengharumkan nama bangsa dan negara ini.
Selanjutnya, pengaruhan ikon prestasi Pancasila tahun 2023 ini perlu kita jadikan momentum.
Untuk merefleksikan hal-hal yang telah dan harus kita lakukan sebagai bentuk apresiasi terhadap putra-putri terbaik di seluruh penjuru tanah air.
Terutama di Jawa Barat yang senantiasa gigih berkarya.
Dan menorehkan.
Prestasi yang berdampak baik bagi negara dan bangsa Indonesia.
Mohon izin kami melaporkan kepada Bapak Kepala Badan BPIP, maaf.
Kami laporkan bahwa warga Jawa Barat yang sudah mendapat anugerah ikon Pancasila sampai tahun kemarin sebanyak 41 orang, Pak.
Jadi cukup banyak dan kami mendata di tahun 2017 ada 9 orang, di tahun 2019 9 orang, di tahun 2020 14 orang.
Di tahun 2001 7 orang.
Di tahun 2002 dua orang.
Jadi totalnya 41 orang.
Hatur nuhun, terima kasih BPIP.
Sekali lagi kami ucapkan selamat kepada
Peraih ikon prestasi Pancasila tahun 2003.
Karena ini merupakan wujud pribadi.
Kelompok maupun komunitas yang melaksanakan Pancasila dalam tindakan.
Yang dilakukan secara terus dan konsisten.
Yang dicerminkan melalui karya dan prestasi.
Baik di tingkat nasional maupun internasional.
Demikian sambutan Pak Gubernur Jawa Barat hari ini.
Yang kami sampaikan.
Mohon maaf kalau ada kata kalimat yang kurang berkenan.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ucapkan terima kasih kepada Kepala Badan Kesatuan Bangsa dan Politik Provinsi Jawa Barat.
Bapak Dr. Drs. Iip Hidayat MPD.
Yang telah membacakan tentunya sambutan PJ Gubernur Jawa Barat.
Baik, Bapak Ibu yang berbahagia, masih dalam rangkaian acara Anugerah Ikon Prestasi Pancasila dan Insan Pancasila tahun 2000.
Untuk lebih mengenal Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Mohon izin Bapak dan Ibu berkenan dapat mengarahkan pandangan ke layar.
Dan bersama kita saksikan satu tayangan berikut ini.
Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP adalah lembaga ideologi di Indonesia yang berada di bawah dan bertanggung jawab kepada Presiden.
Selain itu, BPIP juga bertugas membantu Presiden dalam merumuskan arah kebijakan, pembinaan ideologi Pancasila.
melaksanakan koordinasi sinkronisasi dan pengendalian ideologi pancasila
Sinkronisasi, dan Pengendalian Pembinaan.

Secara menyeluruh dan berkelanjutan.
Dalam visinya, BPIP mengacu pada visi Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Yaitu terwujudnya Indonesia maju yang berdaulat, mandiri, dan berkepribadian berlandaskan gotong royong.
Tidak mungkin negara sebesar kita Indonesia ini bisa kokoh bersatu seperti ini.
Kalau ideologinya berbeda-beda, mau ke mana kita?
Karena saya bukannya memimpin badan, tapi sebuah badan yang di situ ada yang namanya ideologi Pancasila.
Berlokasi di lingkungan Istana Kepresidenan Republik Indonesia.
Tepatnya di Jalan Veteran 3 Nomor 2 Jakarta Pusat, Provinsi DKI Jakarta.
Dalam struktur organisasinya, BPIP memiliki Dewan Pengarah.
Yang merupakan tokoh-tokoh nasional yang terdiri dari unsur tokoh kenegaraan,
Tokoh agama dan masyarakat, tokoh purnawirawan TNI Polri, pegawai negeri sipil, dan akademisi.
Seperti Ketua Dewan Pengarah BPIP Profesor Dr. Honoris Causa Hajah Megawati Soekarnoputri.
Wakil Ketua Dewan Pengarah Jenderal TNI Purnawirawan Try Sutrisno.
Sekretaris Dewan Pengarah.
Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Wisnu Bawa Tenaya.
Anggota Dewan Pengarah yaitu Profesor Dr. Muhammad Amin Abdullah,
Dr. Honoris Causa Sudamek Agung Waspodo Sunjoto SESH.
Pendeta Dr. Andreas Anangguru Yewangoe.
Richard Bagun PhD.
Dan Dr. Aulia Aman Rahmat SH MSI.
Para tokoh tersebut mempunyai tugas dan fungsi untuk memberikan arahan kepada pelaksana tentang arah kebijakan pembinaan ideologi Pancasila.
BPIP juga memiliki pimpinan pelaksana, yaitu
Kepala BPIP, Profesor Dr. Andes Kiai Haji Yudian Wahyudi MA PhD.
Wakil Kepala Dr. Drs. Karjono SH M. Hum.
Dan Sekretaris Utama Dr. Adianti SIP MSI.
Dalam rangka pelaksanaan pembumian nilai-nilai Pancasila dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara.
Memandang perlu dilakukan pembinaan ideologi Pancasila terhadap seluruh unsur masyarakat maupun penyelenggara negara.
Yang terencana, sistematis, dan terpadu yang didukung oleh seluruh unsur unit di lingkungan BPIP.
Sekretaris Utama mempunyai tugas pokok dan fungsi untuk menyelenggarakan koordinasi pelaksanaan tugas pembinaan.
Dan pemberian dukungan administratif dan teknis kepada seluruh unit kerja di lingkungan BPIP.
Deputi Bidang Hubungan Antar Lembaga Sosialisasi Komunikasi dan Jaringan yang dipimpin Insinyur Prakoso MM.
Mempunyai tugas pokok dan fungsi untuk melaksanakan program strategis hubungan antar lembaga, sosialisasi, komunikasi.
Dan Jaringan Pembinaan Ideologi Pancasila.

Deputi Bidang Hukum, Advokasi dan Pengawasan Regulasi.
Dipimpin Kemas Ahmad Tajuddin SH MH yang mempunyai tugas pokok dan fungsi untuk melaksanakan internalisasi dan institusionalisasi Pancasila di bidang hukum, advokasi, dan pengawasan regulasi.
Deputi Bidang Pengkajian dan Materi yang dipimpin oleh Surahno SHMH mempunyai tugas pokok dan fungsi untuk menyelenggarakan perumusan arah kebijakan pembinaan ideologi Pancasila, pengkajian dan perumusan standarisasi materi pembinaan ideologi Pancasila.
Deputi Bidang Pendidikan dan Pelatihan yang dipimpin oleh Tony Agung Arifianto SE MAB mempunyai tugas pokok dan fungsi untuk menyelenggarakan pendidikan dan pelatihan.
Pembinaan Ideologi Pancasila.
Deputi Bidang Pengendalian dan Evaluasi dipimpin Dr. Rima Agristina SH SEMM yang mempunyai tugas pokok dan fungsi untuk melaksanakan pengendalian, pemantauan, dan evaluasi pelaksanaan kebijakan pembinaan ideologi Pancasila.
3 tahun berturut-turut, BPIP meraih opini wajar tanpa pengecualian dalam pemeriksaan laporan keuangan BPIP tahun anggaran 2019.
BPIP akan selalu berusaha untuk mengaktualisasi nilai-nilai Pancasila dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Karena Pancasila merupakan ideologi bangsa yang harus kita jaga dan maknai. Salam Pancasila. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tentunya bersama kita telah hadir.
Yang terus membumikan Pancasila yang akan memberikan sambutan sekaligus membuka dan meresmikan acara penganugerahan Ikon Prestasi Pancasila dan Insan Pancasila.
Beliau adalah Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Boleh berikan aplaus yang luar biasa untuk Profesor Dr. Andes Kiai Haji Yudian Wahyudi MA PhD. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama-tama mari sekali lagi kita panjatkan bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang telah menganugerahkan segala-galanya kepada kita, khususnya kenikmatan kemerdekaan.
Yang dengan kemerdekaan itu kita sebagai bangsa dan negara menjadi memiliki segala-galanya.
Yang kedua, kita dianugerahi kesehatan dan kesempatan.
Sehingga pada siang menjelang sore ini ya, dapat berkumpul untuk menghadiri kegiatan penganugerahan ikon prestasi Pancasila.
Dan Insan Pancasila tahun 2023 di Bandung, Kota Kembang yang sejuk ini.
Menjadi kebahagiaan dan kehormatan bagi kita semua ya dapat berkumpul di Gedung Merdeka yang sangat bersejarah ini.
Kita tahu bahwa Kota Bandung menjadi saksi sejarah.
Pertemuan negara-negara Asia Afrika dan menghasilkan kesepakatan Dasasila Bandung.
Saat konvensi tingkat tinggi Asia Afrika tahun 1995.
Dasasila inilah yang menjadi tuntunan kerjasama Asia Afrika dalam berbagai bidang.
Tadi kan ada pidato Presiden Soekarno di PBB ya.
Juni, mohon maaf, 30 September 1960, saya ingin menegaskan.
Satu ungkapan Presiden Soekarno pernah mengatakan.
Beri saya 10 pemuda, maka akan saya goncangkan dunia.
Jadi pidato tadi itu resmi.
Pancasila menjadi jalan tengah ideologi dunia.
Yang konsekuensinya adalah Presiden Republik Indonesia.
Menjadi presiden ketiga di muka bumi ini.
Tepuk tangan untuk bangsa Indonesia.
Padahal kita negara baru.
Jadi di usianya yang berapa itu? 15 tahun ya.
Sudah bisa tampil sebagai salah satu pembebas.
Bukan hanya bangsanya sendiri, tetapi juga dunia.
Itulah yang perlu kita.
Diperingati. Ya.
Jadi saya tambahkan sedikit di sini, ibu-ibu, bapak-bapak.
Jadi salah satu kehebatan proklamasi kita ini adalah.
Karena terjadi di tengah Perang Dunia Kedua.
Kita sudah terjajah sekian lama.
Salah satu penyebabnya kalah teknologi militernya.
Sekarang datang penjajah yang teknologi militernya.
1000 kali lebih kuat daripada Belanda.
Tapi di tengah-tengah itu, dengan segala hormat,
Tanpa teknologi militer dan di tangan tokoh sipil.
Bangsa Indonesia berhasil proklamasi.
Yang waktunya kurang dari 1 menit.
Tetapi berhasil membebaskan dan mempersatukan kembali.
Minimal 57 negara.
Itu pun tidak berdarah.
Itulah proklamasi kita.
Untuk itulah penganugerahan ikon prestasi Pancasila dan Pancasila tahun 2025.
Yang digagas oleh BPIP dilaksanakan di gedung bersejarah ini.
Sekaligus untuk mengingatkan kita bahwa 68 tahun Indonesia sudah
bahwa enam puluh delapan tahun lalu indonesia sudah berpikir dan bertindak
untuk memperbaiki kemampuan indonesia
Sudah berpikir dan bertindak untuk masa depan.
pacaran indonesia terjadiwhembang di dalam masa depan
Mengusung nilai solidaritas.
Menjunjung tinggi keadilan, kerjasama.
Itulah bagian dari nilai-nilai Pancasila.
Yang menjadi landasan kita.
Dalam berbangsa dan bernegara.
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia.
Penganugerahan Ikon Prestasi Pancasila tahun 2023 ini.
Sudah memasuki tahun yang ke-6.
Yakni sejak 2000.
Diselenggarakan oleh Unit Kerja Presiden ya, Pembinaan Ideologi Pancasila.
Atau yang disingkat UKBPIP yang kini bertransformasi menjadi BPIP sejak 2000.
Ikon Prestasi Pancasila dan Insan Pancasila merupakan penghargaan pribadi.
Kelompok atau komunitas yang melaksanakan dan mengimplementasikan Pancasila.
Dalam tindakan yang dilakukan secara ajek, konsisten, dan berkelanjutan.
Juga melalui prestasi tingkat nasional maupun internasional.
Para ikon prestasi dan insan Pancasila diharapkan terus menjadi panutan.
Dan sumber inspirasi kita bersama untuk membangun dan mencintai Indonesia.
Dengan demikian, nilai-nilai luhur bangsa dapat bersemai dan terus mewangi.
Dalam kehidupan kita sehari-hari.
Inilah yang menjadi alasan kuat mengapa BPP terus mengupayakan.
Nilai-nilai Pancasila agar terus hadir dalam setiap relung hati kita.
Termasuk di bidang sains, seni, budaya, olahraga, inovasi, kewirausahaan.
Serta kegiatan lintas keagamaan yang kemudian kami kategorikan dalam ikon prestasi Pancasila.
Kita semua berharap penghargaan dan penganugerahan ini menjadi pemicu dalam mengakselerasi.
Pembumian, serta pembinaan ideologi Pancasila di seluruh lapisan masyarakat Indonesia.
Hadirin yang berbahagia, kami menyampaikan terima kasih dan apresiasi setinggi-tingginya.
Kepada semua pihak yang turut andil dalam menyukseskan kegiatan penganugerahan Ikon Pancasila.
Dan insan Pancasila ini.
Juga kepada pemerintah Jawa Barat dan pemerintah Kota Bandung.
Atas nama pribadi maupun lembaga, saya mengucapkan sekali lagi terima kasih.
Tapi sekaligus mohon maaf jika ada kekurangan.
Jadi saya mewakili diri saya sendiri dan BPIP.
Kalau ada kekurangan kami mohon dimaafkan, diberi samudra pemaaf yang seluas-luasnya.
Sekian dan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, kami ucapkan terima kasih tentunya.
Dan Bapak mohon untuk berada di tempat.
Kita akan bersama-sama meresmikan acara penganugerahan Ikon Prestasi Pancasila.
Dan Insan Pancasila.
Dengan membunyikan angklung yang diiringi oleh rekan-rekan dari Samba Sunda.
Mohon izin untuk menghitung mundur terlebih dahulu mungkin dari 3.
Bapak Ibu boleh dibantu untuk menghitung mundur mungkin dari tiga ya.
Baik, dengan demikian tentunya acara Anugerah Ikon Prestasi Pancasila dan Insan Pancasila.
Kami ucapkan terima kasih dan kami persilakan tentunya Kepala BPIP untuk duduk kembali.
Mugia nyanding kabagja. Mugia.
Nyanding ka bajang mutia. Nyanding.
Baik, Bapak Ibu yang kami hormati, bersama kita memasuki puncak acara pada siang hari ini, Yudi.
Tapi sebelum kita memasuki sesi penganugerahan Insan Pancasila tahun 2023, perlu kami informasikan terlebih dahulu bahwa Insan Pancasila dan Ikon Prestasi Pancasila.
Ini adalah bentuk apresiasi terhadap putra-putri terbaik di seluruh penjuru tanah air yang senantiasa gigih berkarya.
Dan menorehkan prestasi yang berdampak baik bagi negara dan bangsa Indonesia.
Kita akan bersama-sama tentunya mengundang para penerima penghargaan di penganugerahan Insan Pancasila.
Yang pertama, kami mengundang dengan hormat tentunya penerima penghargaan Taufik Kamal, Lurah Inovasi Digital usia 45 tahun asal daerah Bantul.
Berikutnya, M. Al-Fatih Timur, pendiri kitabisa.com, usia 31 tahun, asal Jakarta.
Profesor Dr. Renat Muhammad Nurhuda, dosen atau peneliti usia 58 tahun asal Malang, Jawa Timur.
Berikutnya, tim eSport EVOS olahraga digital dibentuk pada tahun 2016 dari Jakarta.
Selanjutnya, Dr. Honoris Causa Ignatius John.
Inovator kebijakan publik usia 60 tahun asal Jakarta.
Umi Wahida, aktivis Islam usia 55 tahun asal Sukabumi, Jawa Barat.
Selanjutnya, Putri Ariani, penyanyi berprestasi usia 17 tahun, Yogyakarta.
Kami ucapkan selamat kepada Waljinah, penyanyi keroncong usia 77 tahun asal Solo, Jawa Tengah.
Selanjutnya untuk penerima penghargaan Insan Pancasila.
Selamat kepada Kiai Haji Ulil Abshar Abdalla, aktivis HAM, cendekiawan Muslim usia 56 tahun asal Jakarta.
Berikutnya kami undang ke atas panggung penerima penghargaan.
Pendeta Dr. A. Elga C. Sarapung, aktivis pluralisme usia 62 tahun asal Yogyakarta.
Selanjutnya kami ucapkan selamat kepada Profesor.
Dr. Dr. Andes I Gusti Ngurah Sudiana, MSI, akademisi atau rohaniawan usia 60 tahun asal Bali.
Penerima penghargaan berikutnya, Risa Damayanti, guru inspiratif usia 39 tahun asal Sukabumi, Jawa Barat.
Penganugerahan Insan Pancasila diberikan kepada Imron Rosadi, legenda olahraga angkat besi, usia 62 tahun, asal Lampung.
Kami persilakan tentunya untuk menyematkan selempang kepada Sekretaris Dewan Pengarah kepada para penerima penghargaan.
Baik, kita saksikan bersama Bapak dan juga Ibu tentunya penyematan selempang sebagai penghargaan kepada para penerima penghargaan tentunya di Insan Pancasila tahun 2000.
Betul, Zizi, ini merupakan satu momen di mana ini bisa menginspirasi kita semua tentunya sebagai putra-putri Indonesia.
Seperti yang tadi telah saya sampaikan juga Bapak dan Ibu bahwa untuk Insan Pancasila dan juga ikon prestasi Pancasila ini adalah bentuk apresiasi terhadap putra-putri terbaik tentunya di seluruh penjuru tanah air.
Dan kita saksikan bersama, di sini adalah wajah-wajah dari putra-putri terbaik tentunya dari seluruh penjuru tanah air ya.
Dan tentu juga kita saksikan bersama ini dia pemasangan selempang oleh Sekretaris Dewan Pengarah.
BPIP, yaitu Bapak Mayjen TNI Purnawirawan Wisnu Bawa Tenaya. Baik, kami persilakan.

Berikan piagam kepada para penerima penghargaan. Ini dia tentunya putra-putri terbaik di seluruh penjuru.
Tanah air karena tentunya yang hadir atau yang menerima penghargaan ini.
Ada yang dari Yogyakarta, ada dari Jakarta.
Dari Sukabumi, Jawa Barat tentunya.
Pokoknya dari seluruh penjuru tanah air ya.
Ya, dengan berbangga hati kita semua mempunyai prestasi yang membanggakan.
Membawa nama Indonesia ke kancah internasional.
Dan tentunya juga ini menginspirasi kita semua. Dan semoga
Semoga Bapak Ibu yang duduk di ruangan ini, di gedung bersejarah ini.
Tentunya selanjutnya adalah Anda yang akan mendapatkan.
Penghargaan atau penganugerahan Insan Pancasila.
Baik, itu dia.
Kita doakan bersama ya, Zizi ya.
Baik, bersama kita saksikan kembali penyematan lencana kepada seluruh penerima penghargaan dalam Insan Pancasila tahun 2000.
Ini adalah satu momen yang begitu luar biasa.
Di mana prestasi akan diawali dari sebuah inisiasi.
Yang tentunya juga.
Tidak hanya untuk orang sekitar tapi juga untuk orang banyak.
Dan tentunya juga kelak prestasi ini akan menjadi sebuah legacy.
Di satu masa nanti.
Baik, itu dia.
Dan tentunya semoga di tahun-tahun berikutnya.
Kita menambah dan terus bertambah tentunya yang berprestasi ya.
Mengharumkan nama Indonesia.
Dan selanjutnya yaitu kita akan bersama-sama menyaksikan penyerahan atau pemberian piagam oleh Wakil Kepala BPIP.
Saya persilakan tentunya.
Dan tiada kata seindah.
Doa tiada kenangan indah tanpa berfoto bersama. Betul.
Kita akan bersama-sama mengabadikan tentunya momen-momen di sore hari ini tentunya.

Pancasila dan juga Insan Pancasila tahun 2023. Bapak Ibu para tamu undangan beruntung dan bangga menjadi suatu bagian dari momen bersejarah ini.
Jawa Barat. Baik, ini dia tentunya kita saksikan bersama penyerahan piagam penghargaan. Begitu luar biasa kami ucapkan.
Selamat kepada para penerima penghargaan. Baik. Masih dalam rangkaian acara Anugerah Ikon Prestasi Pancasila dan Insan Pancasila tahun 2023 tentunya. Baik, betul sekali tentunya, dan ini Lurah Inovasi ini usianya.
Tapi sudah ada di.
Panggung penerima penghargaan.
Betul, itu dia. Kapan ya?
Nunggu 1 tahun lagi mungkin Pak ya.
Yuk bisa yuk tahun depan yuk. Bisa yuk, Bisa yuk.
Itu luar biasa.
Masih muda, ini dia tentunya yang dibutuhkan.
Oleh negara kita.
Sosok yang muda, sosok yang melek dengan digital tentunya.
Apalagi tentunya memberikan.
Kebermanfaatan untuk orang sekitar.
Dan tentunya juga untuk masyarakat luas.
Betul, itu.
Begitu menginspirasi Sisi tentunya.
Berikutnya nanti kita akan bersama.
Sama menjadi saksi juga. Ya.
Atas penerima penghargaan.
Oke. Ada penghargaan juga. Salah satu penerima.
Penghargaan tentunya sore hari ini adalah.
Berkenan kiranya tentunya para penerima penghargaan.
Dan Bapak Ibu.
Yang sudah menyerahkan penghargaan.
Dan tentunya juga para tamu undangan VIP.
Yang berada di area depan.
Dua, tiga. Oke, yang selanjutnya.
Adalah salam Pancasila seperti ini.
Satu lagi adalah pose merdeka.
Silakan kepalkan tangan.
silahkan diarahkan tangan
Boleh berikan aplaus yang luar biasa.
Tentunya kami ucapkan terima kasih.
Kepada seluruh penerima penghargaan.
Insan Pancasila tahun
Luar biasa sekali.
Baik, sekali lagi boleh berikan aplaus yang luar biasa.
Pancasila 2023 ini akan dibagi menjadi beberapa kategori.
Yang pertama adalah sains dan inovasi.
Yang kedua adalah kewirausahaan sosial.
Yang ketiga, seni dan budaya.
Yang keempat adalah kategori olahraga.
Dan yang kelima adalah kategori tokoh atau penggerak lintas iman.
Langsung saja kita akan bersama-sama mengumumkan untuk penerima penganugerahan.
Ikon Prestasi Pancasila tahun.
2023. Ikon Sains dan Inovasi.
Selamat kepada Latifah Nurahmi, MSc PhD.
Dosen atau peneliti usia 37 tahun.
Asal dari Surabaya, Jawa Timur.
Dengan inovasi robot hybrid untuk operasi tulang.
Berkenan kiranya untuk berada di depan.
Dan untuk kategori berikutnya, ikon kewirausahaan sosial.
Selamat kepada Profesor.
Tokoh masyarakat atau ekonom usia 93 tahun.
Asal dari Jakarta.
Penerima penghargaan dari World Wide Fund atau WWF.
Ini hadir diwakili putra tercinta tentunya.
Selanjutnya untuk kategori ikon seni dan budaya.
Selamat kepada Hajah Sudarwati atau Titiek Puspa.
Seniman musisi usia 85 tahun.
penerima penghargaan ami award seribu sembilan ratus enam puluh tujuh
Penerima penghargaan berikutnya.
Selamat kepada Haja Alisa Kotrunada Munawaroh Wahida.
Tokoh lintas iman usia 50 tahun.
Pendiri Gus Durian.
Dan selanjutnya untuk kategori ikon olahraga.
Selamat kami ucapkan kepada Ni Nengah Widiasih.
Atlet berprestasi usia 31 tahun asal Bali.
Meraih dua medali emas pada gelaran tahun 2015 di Singapura.
Meraih perunggu pada Paralimpiade Rio de Janeiro tahun 2006.
Dan 2017 di Kuala Lumpur.
Serta meraih perak pada Paralimpiade Tokyo.
2020. Berikan tepuk tangan yang paling meriah untuk para penerima penghargaan.
Baik, kami mengundang kembali tentunya untuk berada di atas panggung.
Sekretaris Dewan Pengarah tentunya.
Kepala BPIP dan Wakil Kepala BPIP tentunya.
Untuk memberikan penghargaan kepada para penerima penghargaan.
Untuk ikon prestasi Pancasila.
Boleh kita berikan aplaus yang luar biasa.
Kami silakan untuk Sekretaris Dewan Pengarah BPIP.
Dan juga telah hadir di atas panggung Wakil Kepala BPIP.
Yang akan menyerahkan piagam penghargaan tentunya kepada seluruh pemenang.
Baik, Sisi, kita saksikan bersama tentunya di depan.
Inilah sosok-sosok yang begitu luar biasa.
Yang sudah berdedikasi kepada bangsa dan negara tanah air Indonesia tentunya.
Dan ini merupakan satu role model atau contoh yang begitu luar biasa untuk kita.
Ya, khususnya kaum milenial atau zilenial di mana pun berada.
Bertahun-tahun mengukir prestasi tentunya Yudi ya.
Mengharumkan nama Indonesia.
Tentunya dikenal dan yang paling penting adalah diakui juga tadi ya.
Ini dia para penerima penghargaan Ikon Prestasi Pancasila tahun 2000.
Selanjutnya kita bersama-sama menyaksikan ini dia penyerahan lencana.
Diserahkan secara langsung oleh Kepala BPIP.
Kepada para penerima penghargaan.
Itu luar biasa, tentunya salah satu penghargaan atau apresiasi tertinggi.
Yang diberikan kepada sosok-sosok inspiratif yang berprestasi.
Dan tentunya juga menjadi legacy untuk Indonesia.
Dan menjadi inspirasi untuk kita semua.
Betul, itu dia ya.
Menjadi inspirasi untuk kita semua yang di mana hari ini.
Tepatnya di hari Sabtu 9 September 2000.
Bisa jadi hari yang bersejarah juga ya untuk kita semua tentunya yang telah hadir di sini.
Di mana kita menyaksikan banyak sekali.
Tentunya inspirasi-inspirasi yang hadir di Indonesia.
Di tanah air kita tercinta ini ya.
Dan berikutnya bersama kita saksikan.
Bapak dan juga Ibu, penyerahan piagam penghargaan.
Yang diserahkan oleh Wakil Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Ini dia para penerima penghargaan di Ikon Prestasi Pancasila tahun
Untuk masing-masing kategori tentunya sains dan inovasi.
Kewirausahaan Sosial, Seni dan Budaya.
Olahraga dan tokoh.
Atau penggerak lintas iman.
Zizi, kita bersama-sama menyaksikan ini dia.
Dan berkenan setelah ini kita akan bersama-sama mengabadikan momen tentunya.
Kebersamaan kita di sore hari ini.
Kembali kita dokumentasikan dalam tiga pose ya.
Baik, yang pertama adalah gaya paripurna seperti itu ya.
Gaya paripurna atau gaya resmi terlebih dahulu.
Baik.
Mohon izin tentunya untuk menghitung mundur untuk gaya paripurna.
Selanjutnya yaitu Merdeka.
Berkenan kiranya mengepalkan tangan kanannya.
Bersama-sama kita pekikan merdeka.
Kembali berikan aplaus yang luar biasa untuk para penerima penghargaan tentunya.
Dengan demikianlah rangkaian demi rangkaian acara tentunya telah kita lewati bersama.
Dan tentunya juga saya Yudi Reven dan rekan saya.
Dan kami ucapkan terima kasih atas atensi yang begitu luar biasa.
Bapak Ibu seluruh tamu undangan yang berbahagia tentunya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shalom, Om Santi Santi Om, Namo Buddhaya.
Terimalah persembahan terakhir dari Samba Sunda.
Mahna Paris.
Di lingkungku gunung-gunung.
Di belahku cekapun.
Gubernur pinter ngulik jeung motekar. Motekar.
Gede kadaek perceka.
Kalau bisa dicaya Paris Panjang.
Apa?
Berselisih.
aku rejeng batur sesudur selapur

Jenderal TNI Ari Yudhoyono. Dan Sertu Alif Rizky. Dan Canca Panorama. Sekali lagi boleh berikan tepuk tangan yang meriah untuk Canca Panorama.
kejayaan baris panjang